Kita ke informasi selanjutnya, tiga ketua umum partai yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Bersatu atau KIB.
Mendatangi KPU bersama-sama untuk mendaftarkan partainya menjadi peserta pemilu 2024.
Sekitar pukul 10 pagi, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto, Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan, dan Ketum P3 Suharso Monoarfa.
Tiba di KPU dan diterima langsung oleh Ketua KPU Hasyim Asy'ari beserta jajarannya.
Ketiga ketua umum partai itu didampingi oleh ketua DPP, pengurus partai, dan simpatisan untuk mendaftarkan dokumen pemilu 2024.
Ketua Umum Partai Golkar yang juga Menteri Koordinator Perekonomian RI Airlangga Hartarto menyebut
Pendaftaran bersama tiga partai KIB membuktikan KIB solid dan sekaligus mengungkap harapan publik terkait semangat persatuan yang digaungkan KIB.
Jadi kita mulai dengan hal-hal yang baik.
Dan sama. Tadi kita mulai dengan rangkaian acara yang dari PAN, P3, dan Golkar.
Karena yang diutamakan bagi kami adalah kebersamaan.
Dan kedua, Indonesia ini besar.
Oleh karena itu kita tidak bisa bekerja sendiri.
Kita harus bisa bekerja bersama dan kita harus secara inklusif menata negara ini.